Inilah rombongan jemaah haji asal Kabupaten Wajo dan Jeneponto, Sulawesi Selatan.
Yang tergabung dalam kloter 40 tiba di Debarkasi Makassar.
Kehadiran mereka disambut antusias keluarga maupun kerabat.
Alhasil jemaah haji pun berbusana khas.
Jika jemaah laki-laki yang menggunakan tawab atau baju gamis,
Jemaah perempuan menggunakan gaun panjang dengan tutup kepala atau cipo-cipo.
Berlapis kerudung aneka warna lengkap dengan pernak pernik perhiasannya.
Akan tetapi, karena penerbangan mereka jauh sehingga riasannya kurang maksimal.
Hal ini menjadi perhatian panitia penyelenggara ibadah haji Debarkasi Makassar.
Yang menghadirkan makeup corner alias pojok rias.
Bagaimana jamaah kita dari Sulsel ini.
Di mana mereka dalam menyambut dan tentu mengapresiasi ketibaannya di Indonesia.
Mereka dalam keadaan
Ingin tampil dengan tampil yang cantik, yang gagah.
Satu demi satu jemaah perempuan pun hadir untuk dirias.
Berharap penampilan mereka semakin elok dipandang.
Lima penata rias pun dihadirkan untuk melayani jemaah.
Uniknya, jemaah tidak perlu merogoh kocek lebih dalam.
Karena jasa penata rias diupah seikhlasnya.
Baik.

dibayar tidak bu
Sementara bagi para penata rias, kegiatan ini menjadi pengalaman dan tantangan baru.
Sebab mereka harus bekerja lebih cepat.
Sering langkah jemaah bersama rombongannya kembali ke kampung halaman masing-masing.
PPIH Debarkasi Makassar berencana akan melanjutkan program Makeup Corner tahun depan.
Hingga Selasa 1 Agustus, sudah 15.636 jemaah haji yang tiba di tanah air.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.